Pimpinan akademisi, pimpinan usahawan, pimpinan semua unsur masyarakat harus rukun.
Ini harapan dan tuntutan rakyat kita.
Kita debat, tidak ada masalah.
Kita adu argumen, adu gagasan, adu solusi. Tapi tujuannya harus sebesar-besarnya kepentingan, kebaikan, kesejahteraan, kemakmuran rakyat kita.
Sampaikan terima kasih media, terima kasih pers, saudara bagian yang sangat penting dari demokrasi.
Saudara melihat kita, memantau kita.
Kadang-kadang sebetulnya kalian juga meresahkan kita juga, meresahkan pemimpin politik, ya kan? Tapi saya bisa merasakan kalian dengan susah payah nungguin, ya kan?
Jadi saya sekali lagi berterima kasih, saudara bagian penting dari demokrasi.
Saya kira itu tujuan kita mulia.
Yang sangat membahayakan bangsa dan negara.
Dari semua pengalaman negara-negara di dunia, korupsilah yang membawa kemiskinan.
Korupsilah yang membawa negara hancur dan gagal.
Kami bertekad semua untuk mulai ke depan yang terbaik.
Saya akan mengajak semua kekuatan berbuat bersatu untuk bangsa.
Tinggalkan perasaan-perasaan, tinggalkan sakit hati, tinggalkan tersinggung-tersinggungan.
Tidak ada artinya hati tersinggung, hati sakit.
Tidak ada artinya dibandingkan harapan dan tuntutan rakyat kita.
Mungkin saya pernah bikin salah sama kawan-kawan, saya manusia.
Mungkin saya telah, ya kan, berkata yang kurang baik.
Mari kita cari yang terbaik di antara kita.
Karena itu saudara lihat, ya kan? Saya juga tadi berterima kasih sama saudara Anies, Pak Muhaimin.
Min.
Walaupun di debat lumayan juga kerasnya, ya kan? Tapi itu bagian dari demokrasi. Ya.
Kalau kita nggak kuat diserang, dikritik, bahkan dihujat, ya jangan mau jadi pemimpin politik.
Duduk di rumah aja nonton TV. Ya.
Di depan kamera. Saya kira itu dari saya. Ya, terima kasih. Ya, nggak usah banyak bertanya.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.